Ya, ini bukan sekedar berbicara mengenai tempe sebagai salah satu makanan eksotis Indonesia yang kaya protein.
Tapi bagaimana panganan super ini telah menyatukan para pejuang tempe membuat sebuah gerakan.
Dan juga membuat gebrakan dengan konferensi tempe berskala internasional.
Sebenarnya ada apa dengan tempe? Berikut dalam Foodpedia.
Buah kecintaan terhadap tempe dan fermentasi telah mengangkat panganan asli Indonesia ini tak lagi dipandang sebelah mata.
Ia telah melibatkan tempe dalam banyak gerakan.
Bermisi sosial, Tempe Movement Indonesia juga menyiapkan Food for Disaster.
Sebanyak 1.000 kantong tempe kremes untuk membantu.
Korban gempa tsunami di Palu.
Gerakan mengatasnamakan tempe ini bermula dari konferensi tempe internasional di Yogyakarta 2015 silam.
Karena dari sisi science, food tech, biotech, tempe itu sangat seksi gitu ya.
Jadi akhirnya dibentuklah atau diselenggarakanlah tahun 2005.
Jadi rupanya di dunia ini ada layer-layer ahli-ahli tempe yang dulunya itu adalah.
Ahli-ahli itu orang Indonesia.
Kemudian mereka mengajarkan tempe ke berbagai pihak.
Kemudian mulailah layer kedua yang bertebaran di luar negeri.
Kemudian kita coba bikin layer-layer berikutnya untuk mengajak anak-anak muda untuk mencintai tempe.
Dari seluruh dunia itu ahli-ahli tempe kumpul di situ.
Kemudian mereka share udah sampai mana perkembangannya dan lain-lain.
Pak Rustono juga di Jepang waktu itu share juga.
Kemudian ada dari Meksiko juga share.
Nah, di situ kita kumpul semua membahas tentang tempe.
Ya, tak hanya sukses menggelar forum berskala internasional.
Tapi tempe juga berpartisipasi dalam pemenuhan kebutuhan nutrisi.
Terutama menyediakan sumber protein nabati terbaik bagi bangsa ini.
bagaimana cara mencari tempe
Bisa dibilang bahwa tempe ini merupakan superfood.
Yaitu di mana sumber makanan yang sangat bergizi sekali.
Dan juga kita dengan bangga bahwa tempe adalah buatan Indonesia.
Yang di mana sekarang ini sangat banyak sekali movement atau pergerakan-pergerakan yang dapat meng-encourage atau membuat masyarakat untuk dapat mengonsumsi tempe lebih banyak.
Nah, dalam 100 gram tempe itu sendiri.
mengandung dua puluh gram sekitar sepuluh gram

20 gram protein, kemudian 10 gram lemak, dan 10 gram lagi adalah karbohidrat.
Jadi secara makronutrisi sendiri, yaitu kandungan gizi, protein, karbohidrat, dan lemak.
Itu merupakan kandungan gizi yang bisa dibilang lengkap.
Tak hanya kaya protein, tapi tempe juga kaya dengan berbagai inovasi.
Mulai dari sekedar tempe goreng hingga tempe fusion.
Buatan pakar kuliner yang satu ini.
Karena saya anggap itu protein yang baik.
Saya tidak sekarang sangat mengurangi karbo.
Dan saya doyan tempe.
Makan itu bukan cuma enak saja, juga harus sehat.
Saya tadi coba menyajikan misalnya tempe itu adalah protein bangsa kita.
Tanpa menggunakan minyak, dipanggang.
Terus saya padukan dengan.
Keju halloumi yang bikinan Jogja gitu.
Supaya semua dua produk itu kita bisa sajikan untuk para vegetarian.
Dua produk fermentasi yang kalau dipadukan, dipanggang, luar biasa.
Tempe disebut superfood dengan segala kebaikannya.
Semoga tempe Indonesia makin bermutu.
Dan mendapat pengakuan dari mata dunia.
Sebagai kekayaan warisan pangan yang patut dilestarikan.